Pemprov DKI Jakarta menyegel 12 outlet Holywings di seluruh ibu kota.
Salah satunya yang ada di Jalan Gunawarman, Jakarta Selatan ini.
Imbas dari dugaan adanya penistaan agama pada promosi salah satu produknya.
Namun Pemprov DKI Jakarta menyegel outlet-outlet Holywings bukan karena isu tersebut.
Melainkan Holywings dianggap tidak memiliki izin administrasi yang sesuai dan lengkap.
Selasa sore, outlet Holywings di Jalan Gunawarman nampak tidak ada aktivitas.
Hanya ada beberapa satpam yang berjaga.
Papan nama Holywings pun sudah diturunkan dan pagar tertutup rapat.
Penyegelan dilakukan sejak Selasa pagi oleh Satpol PP DKI Jakarta.
Holywings disegel karena dianggap belum memiliki sertifikat standar klasifikasi baku lingkungan Indonesia (KBLI).
Yang seharusnya dipunyai usaha bar dan tempat yang menghidangkan minuman beralkohol.
Terjadi penyalahgunaan izin.
Perizinan yang digunakan dalam pelaksanaannya ternyata tidak sesuai dengan kegiatan operasional.
Pengamat kebijakan publik dari Universitas Trisakti, Trubus Rahardiansyah menilai,
Pemprov DKI luput mengawasi pemberian izin terhadap Holy Wings.
Ia mempertanyakan mengapa penyegelan baru dilakukan saat isu dugaan penistaan agama di sosial media mencuat.
Padahal Holywings telah beroperasi lama.
Iya, kalau saya sih melihat ada unsur kesengajaan itu, Mas.
Kalau kecolongan atau tidak hati-hati, saya rasa itu hal yang sangat mustahil ya.
Karena bagaimanapun juga Holywings ini sudah beroperasional cukup lama, Mas.
Jadi itu saya melihat ada.
Ada keterlibatan tidak ini oknum-oknum di Pemprov yang menurut saya itu memberikan izin untuk mereka beroperasi gitu.
Kan seharusnya itu kan juga yang kedua menurut saya harus diaudit dong.
Trubus menambahkan Holywings bertanggung jawab untuk memenuhi hak-hak 3.000 pegawainya usai penyegelan dan pencabutan izin.
Menurutnya, Pemprov DKI juga wajib memberikan solusi atau bantuan terhadap karyawan yang terkena dampak.